Ketua Komite Stabilitas Sistem Keuangan atau KSSK yang juga Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan penanganan kasus yang terjadi di industri asuransi tidak di bawah tim KSSK.
Hal itu menegaskan bahwa penanganan kasus seperti AJB Bumi Putra, Jiwasraya, Bank Muamalat maupun Asabri berada di bawah OJK melalui Undang-Undang tentang Perasuransian.
Kami tidak memiliki skop bersama-sama secara join.
Namun untuk lembaga-lembaga jasa keuangan non bank, oleh karena itu penanganannya dilaksanakan oleh undang-undang masing-masing.
Jadi dalam hal ini tempatnya Pak Wimbo ada undang-undang pasar modal, meskipun dia masih sudah sangat kuno.
Yang mungkin sangat perlu untuk diamandemen melihat perkembangan yang sekarang ini ada.
Undang-undang OJK jelas ada.
Undang-undang asuransi yang baru saja diluluskan DPR dan dibahas pada tahun 2014, yaitu Undang-Undang Nomor 40 mengenai perasuransian.